Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta menyebutkan kriteria sosok calon wakil presiden yang pantas mendampingi Ganjar Pranowo harus memiliki kriteria seperti dirinya.
Usai menggelar kegiatan Jalan Sehat bersama warga di alun-alun Purworejo, Jawa Tengah, Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta.
Sambil bercanda mengaku karakter calon wakil presiden yang cocok untuk Ganjar adalah dirinya.
Ketua partai bernomor urut 10 di pemilu 2024 ini mengaku saat ini belum waktu yang pas untuk dirinya maju. Semarang.
Oso berharap pemilu 2024 berlangsung damai dan bermartabat sehingga rakyat bisa memilih pemimpinnya.
Baik di Pilpres maupun Pileg dengan tenang dan sesuai hati nurani.
Kualat sama wanita. Ya kriterianya yang kayak saya beginilah. Iya. Iya. Siapa untuk ini, Pak? Bagaimana? Pasangkan, Pak. Pasangkan, Pak, dengan Pak Ganjar. Siapa?
Oh, saya tampangnya ini kurang pas gitu. Jadi jangan kita nggak pas pengen kepengen gitu, jangan.
Nanti kalau tahun 2029, nah itu mungkin muka saya udah pas sedikit, ya.
Kalau sekarang belum.
Ojo.
Aja kesusu.
Aja kesusu lho.